Dan selanjutnya kita juga akan beralih ke rekan kita Angga yang saat ini berada di Gor Bulungan Blok M.
Angga, dari informasi yang saya terima, sahur di sana, di tempat Anda berada, dimeriahkan oleh pemusik reggae papan atas dan juga para penggemarnya. Wow.
Nah, ini seperti apa sebenarnya kegiatan yang dilakukan di sana saat ini?
Apa yang sedang dilakukan dan saya juga pengen tahu sahurnya apakah juga diberikan gratis di sana?
Karena kalau ada saya mungkin nggak bisa juga sih.
Selamat pagi Rian dan juga Tiffany.
Memang saat hari ini di hari Rabu, saya sedang berada di Gor Bulungan, tepatnya di Jakarta Selatan.
Di mana komunitas reggae Indonesia ini sedang berkumpul karena pada Selasa malam kemarin.
Mereka baru saja meluncurkan satu album di tanggal 20 Juni ini.
Tentu saja ini bertepatan atau jelang hari Lebaran.
Dan untuk lebih jelasnya saya akan ajak Anda untuk langsung berbicara dan ngobrol dengan tokoh-tokoh reggae.
Dan pasti Anda sudah kenal salah satu legenda musik tanah air, yaitu ada Mas Tony Q Rastafara.
Mari kita ajak ngobrol beliau.
Selamat malam, Mas Tony.
Mas. Oh,
Pagi, ya betul. Malum belum sahur ya.
Ya, kita pengen ngobrol dulu sedikit. Saya ke sini sebentar ya.
Mas Tony, tentang album baru Hari Baru ini, bisa dijelasin nggak sebenarnya?
Apa sih pesan yang ingin disampaikan oleh Mas Tony dan Mbak Ivi?
Hari baru pertama pesannya ya kita menyambut hari baru lah ya, lebih positif lagi gitu.
Tapi di sini ada lagu yang judulnya Awas Hoax yang.
Lebih apa ya, lebih.
Lagi kondisinya lagi seperti itu bahwa banyak informasi yang salah kaprah lah.
Jadi awas hoax memang ditujukan pada para, kalau di dunia internet, netizen ya.
Supaya mereka mencoba mewaspadai bahwa banyak berita-berita bohong.
Dan ini prosesnya bisa dibilang juga cukup cepat ya.
Dalam waktu satu bulan bisa 8 lagu ini seperti apa proses kreatifnya?
Sebenarnya sih proses.
Kreatifnya simpel aja sih ya, kita spontan-spontan aja.
Lagu pagi jadi, siangnya masuk studio.
Udah langsung rekaman.
Ivi juga sama, Ivi juga.
Pagi jadi kasih berita, datang studio.
Udah langsung disambut sama Ivi.
Dengerin studio langsung.
Tadi kan ini yang menarik tadi tentang awas hoax itu.
Memang ya sekarang sedang ramai gitu.
Tapi kenapa baru sekarang seperti itu?
Dimulai atau rampungnya dan akhirnya.
Disampaikan ke masyarakat.
Ya, sebenarnya nih hoax ini kita secara pribadi kita ngalami juga ya.
Di band juga ngalamin karena.
3 tahun yang lalu itu sering kali juga kalau ada apa.
Di berita di medsos ya.
Kayak kita main di mana, di mana.
Tapi ternyata itu bohong gitu.
Jadi udah kita sering ngalamin itu.
Tapi itu akhirnya kan menjadi kayak bola salju ya.
Sering-sering kali gitu.
Dan pada saat kita juga mau mencoba menulis lagu.
Itu, tapi kita juga tahun kemarin sudah launching album.
Jadi saya tunggu timingnya.
Pas niatannya ketemu Ivy 3 tahun yang lalu.
Memang niatnya bikin album.
Ya udah masuk, akhirnya Ivi yang nyanyi.
Nah, sekarang saya tanya ke Mbak Evia.
Mbak Evi dipercaya untuk membawakan lagu Awas Hoax dan juga lagu-lagu lainnya ini.
Seperti apa perasaannya sebenarnya?
Udah waktunya sih memang.
Harus ada yang bicara lewat satu media yang pas.
Dan tidak blur menjadi pluralisme yang gak jelas.
Nah, kan kayaknya kurang asik kalau kita cuman.
Tahu maksudnya judulnya tapi nggak tahu lagunya seperti apa.
Makanya saya ingin boleh ya teman-teman bawakan lagunya.
Jadi mari kita lihat lagu Awas Hoax.
Yang ada di album Hari Baru.
Yang langsung puter.
Matilah.

Love me.

Ngotot lagi nyanyi.
Isu-isu yang akan merusak bangsa.
Iblis setan pasti tertawa.
Di sudut bukti ruang sosial.
Ya, kembali ke studio.
Rian Hasri dan juga Tiffany.
Melaporkan dari Gor Bulungan, Jakarta.
Baik, Angga Dwi Putra.
Selain awas hoax, saya juga memperingatkan.
Saya kira itu lagunya lanjut sampai
Iya, kita sampai imsak ya.
Kita udah siap-siap soalnya. Ini Rian udah senang banget. Saya udah.
Joget juga di sini sih.
Ya, menikmati gitu ya.